Din, maaf, saya belum menjelaskan soal Reina.
Kondisi saya masih seperti ini.
Saya tidak punya cukup kekuatan untuk meyakinkan kamu.
Ternyata karena ada mama.
Masih malu kamu?
Pokoknya sekarang aku suapin.
Terus nanti aku potong ininya.
Udah panjang banget.
Din, maaf, saya belum menjelaskan soal Reina.
Kondisi saya masih seperti ini.
Saya tidak punya cukup kekuatan untuk meyakinkan kamu.
Al, Al. Disuapin istrinya.
Ruang rawat. Aku mau.
Ajak Reina ke sini.
Ketemu sama papanya.
Ini sekarang.
Biru.
Krayon atau mau pakai pensil?

Aja kali ya. Aku nggak mau Moana.

Gini aja, gimana kalau Rena berdoa minta sama Allah kalau Rena mau ketemu papa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku kangen Papa. Aku pengen ketemu Papa hari ini.
Amin. Mudah-mudahan doanya Rena dikabulin ya. Udah, sekarang kita mau warnai aja yuk. Nih. Eh, tunggu sebentar. Oma nelpon.
Emang udah boleh, Bu, anak kecil? Iya, udah boleh kan.
Al udah pindah ke ruang rawat.
Jadi anak kecil boleh jenguk, ya. Alhamdulillah. Ya udah, Bu, kalau gitu saya gantiin bajunya Rena dulu ya. Ya, oke, saya tunggu ya. Ya, siap, Bu.
Telepon, katanya oma.
Just diminta bawa Rena.
Ke rumah sakit buat ketemu papa. Yeay! Doa aku dikabulin ya sama Allah ya. Iya, soalnya Rena kan.
Anak baik, jadi doanya langsung dikabulin untuk ketemu papa hari ini. Ya udah, kalau gitu sekarang kita.
Ganti baju dulu ya. Ya, Rena mau pakai baju apa? Aku mau pakai baju yang bagus. Boleh, nanti Incus pilihin baju yang paling cantik.
Kalian terus beresin. Terus kita ganti baju.
Aduh, sayang banget bajunya bagus lagi.
Ini baju kamu kok robek gini ya?
Tadi mama mau nyuci, baru lihat kalau ini robek.
Itu kan robeknya karena.
Iya ya Ma, ini aku juga baru tahu loh ini.
Apa nyangkut di mobil kali ya kemarin?
Biar aku buang, nanti aku mau jalan. Sekalian aja aku buang.
Ini kan baju bagus, baju kesayangan kamu lagi.
Iya sih, Ma.
Ini emang baju kesayangan aku, cuma ya mau gimana udah robek kayak begini kan?
Sekalian aku pamit ya, Ma.
Nanti malam kan kita mau dinner bareng, birthday party-nya Nino.
Justru itu, mah.
Aku itu emang ada urusan dikit sama pihak restorannya.
Mau ngurusin reservasi aku.
Ya, ya udah hati-hati sayang ya.
Pagi, Pak.
Minta kamu pulang sekarang.
Om akan kabarin kamu gimana keadaan Ricky.
Biar Om yang lanjutin mencari Ricky.
Om juga sudah hubungin ambulans.
Kok belum ada kabar ya dari Om Martin soal Ricky?
Gue jadi gak bisa tidur semalam, kepikiran terus.
Rafael, Om mau ketemu kamu siang ini.
Abis saya ngajar ya jam 12.
Kita ketemu di Stanford Coffee samping kampus saya.
Semoga aja Ricky baik-baik aja.
Seneng deh aku.
Makanannya udah habis.
Kayak kamu lapar deh, Mas.
Kayaknya udah makin membaik kan?
Ntar aku potong ya.
Udah gemes banget aku sama kumis-kumis kamu itu yang panjang.
Dari kemarin sebenarnya aku pengen aku cukurin.
Tapi karena masih di ICU jadi nanti aja.

Kamu tuh gak bisa sendiri.
Kamu tuh masih susah.
Kan ada aku di sini.
Biar istri kamu aja yang ngurusin kamu ya.
Jadi aku ambil dulu.
Perlengkapannya udah aku bawa.
tuh akan awasi kalau cham semuanya
pengen adhesive pa kenapa ngath mejor ya
gua memang liham deh
kalian da ni baju ga ada
gena kok nggak ada pasangan di ihg juga
kayak dia perlu di sini baik
uge kris kayak westminster great sekarang
haag patricia kalau tiranya kita bersatuade
udah tuh kita klub ya
senang banget di sini